Anda masih menyaksikan Breaking News Kompas TV.
Sidang isbat penentuan awal Ramadan.
Dan di studio Kompas TV sudah ada Rektor UIN Jakarta,
Kita akan membahas sedikit terkait dengan bagaimana penentuan awal Ramadan.
Tadi sudah kita lihat nih pemaparan ataupun laporan langsung.
Cuacanya cenderung mendung begitu nih.
Ataupun pemantauan hilalnya seperti apa?
Ya, memang untuk beberapa wilayah.
Atau dalam konteks untuk melihat hilal ini.
Tapi tentu kan ini ada di beberapa titik ya.
Yang dipasang di daerah dari Sabang sampai Merauke.
Sehingga ada suatu persaksian.
Ataupun alat-alat yang memang misalnya.
Dipantau yang jelas ataupun tidak.
Kepada satu tempat dalam konteks ini.
Tapi secara mendasar ketika memang mendung.
Tentu untuk Rukyatul Hilal ini relatif rumit ya.
Atau tidak begitu jelas kelihatannya.
Tapi nanti kan akan dilihat di beberapa tempat.
Kira-kira sudah berapa derajat.
Dari hilal ini sudah muncul.
Ini tidak serta-merta mengganggu proses pemantauan hilal ya.
Tapi kan tidak berpatokan kepada satu tempat.
Sehingga memang ada persaksian kan.
Kira-kira sudah mulai berapa?
Berapa derajat hilal itu muncul.
Sehingga mungkin di daerah sana kan mungkin lebih terang.
Untuk bisa dijadikan sebagai patokan.
Tapi juga perlu diingat bahwa.
Konteks Indonesia sekarang juga sudah.
Ikut berkolaborasi dengan negara-negara di Brunei.
Di dalam konteks tempat atau waktu ya.
Waktu dan juga wujud berapa derajat dari hilal itu sudah muncul.
Sehingga akhirnya kalau kita lihat ini ada 134 titik ya.
Sehingga memang ini yang nantinya akan menjadi sebuah patokan nih.
Nah, saya juga mengajak nih Kang Asep untuk memantau dan juga pemirsa Kompas TV.

Daerah Jakarta Barat di Masjid Basmol ada jurnalis Kompas TV.

Hilalnya. Iya, Yasir dan juga saudara.

Hari ini sebenarnya untuk pantauan hilalnya.
Waktu Indonesia Barat. Dan memang
Persiapan sampai sekarang masih dilakukan.
Teleskop yang nantinya akan digunakan.
Yasir dan juga saudara, nanti.
Sendiri akan menggunakan sejumlah
Ada dua jumlahnya dan kemudian.
Bantu manual. Nah, tapi kalau misalnya
Basmol, Jakarta Barat untuk mengetahui.
Sendiri sebenarnya sekarang posisi hilal.
Jika kemudian dikaitkan dengan kriteria.
Baru Mabims atau Menteri Agama.
Sudah bersama saya di sini ada Ustadz.
Petang, Ustadz, salam sehat selalu.
Sudah terlihat Ustadz dari masjid ini sendiri?
Start untuk melihat hilal adalah ketika
Matahari terbenam atau ghurub matahari.
Baru gitu udah mulai start untuk melihat.
Tapi kalau dari pemantauan awal.
Baru Mabims Ibkanur Rukyat.
Kriteria yang digunakan empat negara.
Ini dalam menentukan hilal akan teramati.
Matahari bulan minimal 6,4 derajat.
Dan tinggi hilal sendiri minimal 3 derajat.
Di atas ufuk. Nah, untuk posisinya jika
Sendiri seperti apa? Untuk data hilal.
Menjelang awal Ramadan 1445 Hijriah.
Untuk saat ini ketinggian hilal itu masih
1 derajat dengan sudut elongasi 1.
Jadi kalau kita komparasikan dengan
Kriteria baru Mabims itu belum imkan.
Atau belum tidak mungkin untuk imkan ru'yah.
Di kriteria Mabims yang di mana kriterianya.
Adalah minimal 3 derajat tingginya dan.
Elongasi 6,4 derajat. Jadi belum imkan.
Ditentukan apa 1 Ramadan tetap esok.
Hari atau justru lusa? Kalau untuk
Ru'yati fa in ghubiya alaikum fa akmilu iddata Sya'ban salasin. Jadi karena ini tanggal 21.
Sya'ban, maka kita diperintahkan oleh Rasul ambil sunnahnya yaitu ru'yatul hilal.
Terlihat ataupun tidak, imkan ataupun tidak, nanti kita akan laporkan hasilnya semua di.
Kementerian Agama sebagai bahan daripada sidang isbat.
Berarti ini kan kalau dilihat saat ini kan situasi mendung, Ustadz. Otomatis ini menjadi salah
Satu faktor bagaimana pantauan hilal itu akan dipengaruhi begitu ya. Berarti kalau misalnya ini
Hilalnya juga nggak terlihat oleh faktor cuaca, tetap itu tidak akan mengganggu untuk penentuan satu.
Entah itu mendung, cerah, ataupun hujan dan sebagainya, kami akan laporkan apa adanya ke kementerian sebagai bahan pertimbangan dengan ketinggian tertentu.
Jadi nanti kementerianlah yang akan menentukan di paparan sidang isbat apakah imkan ataupun tidak.
Ya. Baik, terima kasih Ustadz untuk informasinya. Dan saudara, memang perlu diketahui bahwa memang untuk sidang isbat ataupun juga hasil dari pantauan hilal pada sore hari ini, utamanya di
Dasar dalam penentuan 1 Ramadan 1445 Hijriah itu bisa berlaku.
Terima kasih jurnalis Kompas TV Valentina Sitorus. Bagaimana persiapan pemantauan hilal di daerah Jakarta Barat, Saudara?
Dan di studio Kompas TV masih bergabung bersama kami untuk berdiskusi terkait dengan penetapan ataupun sidang isbat pantauan awal puasa, Rektor UIN Jakarta, Kang Asep Saepudin. Ini menarik tadi apa yang disampaikan juga dibahas bentar begitu oleh Valentina.
Kriteria baru Mabins ini nanti penerapannya seperti apa?
Ya, tentu ini kan hasil kesepakatan ya dari empat negara itu untuk menentukan batas minimal dari wujudul apa namanya ru'yatul hilal itu sendiri, yaitu 3 derajat.
Ini artinya kalau di bawah itu berarti disebut belum masuk kepada atau belum memenuhi kriteria awal bulan baru.
Karena ini menjadi kesepakatan untuk menjadi bagian dari negara ASEAN.
Terutama Malaysia, Brunei, Indonesia, dan Singapura.
Maka perhitungannya atau kesepakatannya untuk awal Ramadan ketika itu di bawah 3 berarti mereka akan menentukan menyempurnakan jumlah bulan Sya'ban menjadi.
Kesepakatan ini berarti nanti akan menunggu hasil sidang isbat di Indonesia atau memang ada masing-masing negara?
Jadi yang tentu Indonesia.
Mengikuti apa hasil ru'yah di beberapa tempat.
Sehingga misalnya ketika dari beberapa tempat itu dari persaksian mereka menentukan bahwa hilal bisa dilihat setelah ghurub terbenam matahari.
Maka nanti di sidang isbat akan ditentukan apakah besok Ramadannya atau hari Selasa misalnya.
Artinya apakah Senin ataupun hari Selasa.
Kalau memang bisa ada dalam.
Derajat, berarti puasa bisa besok.
Kalau masih di bawah itu, karena sebagai kriteria dari tadi imkan ru'yah, kemungkinan bisa dilihat, maka puasa akan jatuh pada hari Selasa.
Jika tidak terlihat ketinggian hilal 3 derajat ya dengan elongasi 6,4 derajat tadi.
Nanti pada proses sidang isbatnya itu apa yang akan dijelaskan sehingga akhirnya bisa ditetapkan satu Ramadannya itu kapan?
Ditanya dari persaksian-persaksian yang mereka melakukan ru'yah ya di beberapa tempat.
Ketika ada kesepakatan bahwa semuanya mayoritas menyebut bahwa hilal masih di bawah 3 atau misalnya 2 atau 1, apalagi 1.
Maka sidang isbat akan menentukan bahwa belum masuk Ramadan besok.
Jadi mereka sidang isbat akan menentukan dari hasil kesepakatan.
Ya, dari temuan-temuan lah di lapangan yang tadi kayak misalnya di Jakarta, nanti dari Sukabumi, di beberapa tempat di Makassar dan lain sebagainya.
Jadi bukan sidang isbatnya sendiri yang menentukan.
Sidang isbat menentukan setelah mendapatkan masukan temuan-temuan.
Berarti dari 134 titik itu akan melaporkan bagaimana pantauan hilal di lokasi masing-masing, kemudian nanti akan di situ baru disimpulkan.
Jika tidak terlihat maka akan disempurnakan.
Ya ini karena kan dari tadi yang dari disebutkan.
Artinya berpuasalah kalau sudah melihatnya.
Maka berbukalah ketika melihatnya.
Tapi kalau wa in ugmiya alaik fa akmilul iddat.
Kalau terhalang oleh matahari karena tidak terlihat, walaupun ini bahasa
Dalam masa itu ya, walaupun itu di atas 5 derajat.
Karena memang tidak terlihat, maka sampai disempurnakan.
Kalau sekarang kan sudah ada alat kan.
Kalau sekarang ada alatnya, ya maka dibatasi, yaitu minimal 3 derajat.
Jadi kalau tidak terlihat karena memang masalahnya ini adalah awan.
Maka dia menyempurnakan jumlah.
Hitungan dari bulan Sya'ban.
Menyempurnakan hitungan dari bulan Syaban menjadi
Itu berarti nanti akan jatuh pada hari Selasa.
Kalau soal alat, berarti memang karena sekarang kemajuan teknologi juga semakin pesat.
Berarti ini cuaca mendung ini bisa dikatakan tidak terlalu berpengaruh ya.
Karena memang kondisi ataupun penggunaan alat yang sudah modern ini ya.
Ya sebenarnya kalau dalam konteks ini ya sudah tidak ada masalah di dalam konteks.
Karena kan juga tidak memasangnya di satu tempat. Betul.
Tapi yang penting adalah bahwa di dalam konteks masalah ru'yah ini adalah suatu ijtihad ya.
Usaha untuk melaksanakan perintah Rasul di dalam hadisnya itu sendiri.
Bahwa kita di dalam beribadah ada tahapan-tahapannya.
Jangan sampai kita fokus dengan hasilnya begitu.
Karena di dalam Islam itu kan yang penting kan niat ya.
Upaya untuk melakukan ibadah sebagai perintah Tuhan yang diwariskan kepada Rasul.
Rasulullah mengajarkan, oh inilah pada masa itu.
Bahwa untuk berpuasa maka untuk melihat hilal itu sendiri.
Pada zaman itu dengan mata kepala sendiri.
Dan zaman itu juga ada juga tentang awan kan.
Nah, proses inilah yang disebut untuk melakukan awal dari bulan puasa.
Nah, alatnya itu sendiri juga bisa terhalang ketika ada awan.
Nah, jadi dalam konteks awan inilah maka ditentukan memang ketika terlihat pun juga ada batasan.
Yang ingin saya tanyakan selanjutnya adalah dalam proses sidang isbat ataupun memverifikasi ya.
Dari laporan 134 titik itu apa saja hal-hal yang menjadi acuan?